Sementara itu calon presiden nomor urut 2 Prabowo Subianto menghadiri silaturahmi relawan emak-emak di Denpasar, Bali.
Prabowo menyebut tidak akan mengecewakan pendukungnya dengan keyakinannya menang dalam pemilihan presiden 2019.
Kedatangan calon Presiden Prabowo Subianto di Hotel Inna Veteran Denpasar Jumat sore disambut ratusan pendukung yang didominasi oleh emak-emak.
Prabowo mengapresiasi antusiasme dukungan masyarakat kepadanya.
Ia juga berharap bisa memenangkan pemilihan presiden 2019 mendatang dan tidak ingin mengecewakan harapan rakyat. Saya sangat.